Rumahnya. Sehari-hari tinggal di sini? Iya. Waduh, ya Allah, nggak kebayang ya.
Sedih sih ya ngeliatnya, maksudnya. Mereka makan dengan lauk aja tuh.
Jarang, kadang kan harus ngutang.
Mendung menghiasi langit Palembang.
Belakangan, hujan memang tak kenal waktu mengguyur tanah berjuluk Bumi Sriwijaya ini.
Langkah kami pun tak surut, ingin bertemu dengan Maunah dan Mang Etet.
Dua kakak beradik yang tinggal di sebuah gubuk kecil di Desa Selincah, Kalidoni, Kota Palembang.
selamat malam ini rumahnya pak etet dari guaulah
Nah, ini rumahnya. Sehari-hari tinggal di sini? Iya. Waduh.
Di sinilah mereka tinggal. Sebuah rumah yang sudah tak layak disebut demikian.
Dengan luas hanya 3 kali 3 meter, hanya inilah tempat mereka berteduh di usia yang tak lagi muda.
Mang Etet, saya mau nanya, ini tinggal di sini sudah lama?
Bukan itu.
Ini jadi rumahnya tetangga.
Oh, jadi numpang.
Katanya lagi tuh nggak ada lagi ya.
Iya, nggak ada lagi.
Rubuh? Rubuh sendiri, terburu.
Dinding dinding papan sudah rapuh termakan usia.
Atap seng pun telah.
Lapuk, terkoyak karat.
Suara ayam dan bebek di kandang persis di bawah gubuk riuh menjadi pelengkap keseharian dua bersaudara ini.
Nah, kalau boleh tahu, Mang Etet ini sehari-hari kerjanya sebagai apa ya?
Bangunan, basing lah kalau.
Terus apa lagi?
Udah bangunan aja.
Tadinya kan nyawa gitu kan.
Sawah orang atau sawah sendiri?
Kalau sendiri ada punya orang ada.
Oh, punya orang ada sana.
Tapi sekarang lagi.
Preh, dak lagi nyawa.
Kalau misalnya lagi pray, lagi nggak ada kerjaan, nggak dapat uang.
Terus beli beras, beli lauk, gimana?
Kadang-kadang kalau ada orang ngasih, datang dari luar.
Beras, gula kopi. Nasi.
Ini berarti nggak ada pekerjaan.
Nggak ada uang?
Iya.
Tak ada istilah mengemis dalam kamus hidup mereka.
Selagi kaki masih bisa melangkah, mereka akan berusaha keras mengumpulkan rupiah demi rupiah untuk bertahan hidup.
Kita ambil aja di belakang ya, airnya ya. Boleh? Boleh. Yuk.
Hanya soal tempat tinggal.
Kebutuhan harian lain, layaknya kamar mandi, air atau makanan, juga jauh dari kata layak.
Maunah menunjukkan kepada saya tempat di mana ia biasa mengambil air untuk mencuci.
Duh, ya Allah.
Terus mau
ini lah mandinya
Kolam besar inilah yang disebut Maunah dan Mang Etet sebagai tempat mandi.
Bukan bilik, hanya semak dan pohon yang mengelilingi.
Beberapa batang pohon menjadi pijakan untuk berdiri.
Ya inilah kehidupan mereka sehari-hari.
Mau nggak punya rumah yang ada kamar mandinya sendiri, yang airnya bersih gitu?
Nanti siapa tahu nanti ada yang mau bantu.
Terus bikinin Maona sama Mang Etet rumah yang bagus, yang ada kamar mandinya sendiri, mau?
Mudah-mudahan ya ada hati-hati baik yang mau berbuat baik dan membuat impian Maonah ini jadi kenyataan.
Ayo.
Rambutan ya, Pak? Nih, nih. Mau ya, Pak?
Kekhawatiran itu akhirnya terjadi.
Tangga rumah Mang Etet nyatanya tak cukup kuat menahan beban tubuh saya ditambah seember air di tangan.
Maunah pun ikut cemas melihat saya terjatuh.
Sedih sih ya ngeliatnya maksudnya.
Mereka makan dengan lauk aja tuh jarang, kadang bahkan harus ngutang ke warung.
Sama halnya seperti hari-hari sebelumnya.
Rutinitas Maunah pagi ini adalah.
Memasak untuk makan siang.
Ya, bagi kakak beradik ini bisa makan sekali sehari saja.
Sudah terbilang mewah.
Kali ini Maunah mengajak saya ke belakang gubuk.
Tanah berlumpur sehabis hujan membuat saya cukup sulit berjalan.
Bagi Maunah dan Mang Etet, jalan yang licin seperti ini.
Bisa teratasi dengan bertelanjang kaki.
Ini dapurnya, kompornya.
Ya hujan terus di sini kan.
Ini kompornya, berarti masak air, masak nasi, masak goreng ikan di sini.

Ya, ya memang begini adanya ya.
Selepas air masak, Maunah segera menggoreng ikan asin. Ini air dingin sakit perut nggak?
Perempuan bernama asli Fatimah Sauna ini tak sekalipun meratapi nasibnya.
Sesekali mengeluh adalah wajar, namun semangatnya untuk terus menjalani hidup selalu menguat.
Tadi bunyi juga ya?
Mas, takut banget.
Mendengar suara lantai yang berderit, seketika Maunah bergegas turun.
Sama halnya seperti saya, ia juga cemas dengan kondisi tempat tinggalnya yang bisa roboh sewaktu-waktu.
Iya, makanya aku turun, aku turun.
Mau nah, ayo makan dulu. Sebentar, aku di bawah, aku di bawah. Ayo.
Tadi Maunah sempat turun dari rumah karena nggak mau makan.
Di dalam takut rumahnya roboh karena pada saat saya ada di dalam sama ada teman campers di dalam.
Sempat bunyi krek gitu.
Dia takut, kita bujuk supaya dia mau makan gitu.
Akhirnya mau makan di dalam.
Makanya saya cuma bisa liatin dari luar.
Pengen sebenarnya menikmati momen-momen bersama gitu ya di dalam.
Cuman memang ya karena kondisi rumah yang sudah rapuh.
Jadi kita dari luar aja.
Sedih sih ya ngeliatnya maksudnya.
Mereka makan dengan lauk aja tuh.
Jarang, kadang bahkan harus ngutang ke warung.
Makan dengan lahap gitu.
Karena kita tuh harus lebih banyak bersyukur dan sebenarnya harus lebih banyak melihat ke bawah.
Kondisi kakak beradik yang hampir berkepala tujuh ini sejatinya banyak mendapat perhatian.
Bantuan tempat tinggal pun sebetulnya pernah diupayakan.
Namun, sejumlah kendala membuat kakak beradik ini belum bisa mewujudkan rumah harapan mereka.
Mang Etet dan Maunah yang juga tidak memiliki dokumen kependudukan.
Membuat akses bantuan dari pemerintah serba terbatas.
Beruntung, ada satu keluarga yang menghibahkan sepetak tanah bagi kakak beradik ini.
Tim Berbuat Baik pun berkesempatan untuk melihat tanah hibah yang kelak bisa menjadi rumah tinggal Mang Etet dan Maunah.
Nah, yang nanti buat Mang
Sama ini Maunah, Biunah. Itu yang mana ya, Bu?
Yang ini ya, yang dari patok itu nanti ke situ 10 meter.
Meter, jadi dia 100 meter persegi.
Bukan rumah besar nan megah yang ia dambakan.
Bagi lelaki bernama lengkap Wardi Sauna ini, memiliki rumah kecil yang sederhana sudah lebih dari cukup.
Tapi memang Mang Etet pengen nggak sih punya rumah yang bagus, yang layak?
ada mulu lah sedang
Sedang. Sedang aja. Orangnya tuh nggak macam-macam sebenarnya saya lihatnya ya.
Yang penting kan bisa berteduh. Bisa.
Luapan air sungai yang mengelilingi desa membuat akses jalan menuju rumah Mang Etet dan Maunah ikut terendam.
itu siapa mak
malu dah dia
ini menerjang banjir mau ngapain
Jangan.
Malu dah dia. Ini menerjang banjir mau ngapain? Mau ngasih sembako. Ya.

Makasih ya, Bu. Saya mewakili Maona.
Meski tak banyak kata terucap.
Raut wajah bahagia tersirat di wajah Mauna.
Bantuan dari mereka yang peduli tentu menjadi energi bagi kehidupan Mang Etep dan Maunah.
Cantik nian.
Coba kasih lihat ke kamera, jempolnya mana? Gini dong.
Seneng nggak punya baju baru?
Langit berangsur gelap.
Sementara air masih juga merendam sebagian besar rumah warga di Desa Selinca.
Saya masih berada di gubuk Mang Etet dan Maunah, terkepung air dan berjibaku dengan ganasnya gigitan nyamuk.
Jadi nanti gelar apa di sini? Kasur.
Enggak. Tikar bae.
Kasur ada sebenarnya.
Oh, ini ada kasur, tapi nggak dipakai.
kenapa kasurnya nggak dikepun
Bukan dengan kata-kata bijak, namun dari tindak dan laku.
Kakak beradik ini mengajarkan bahwa hidup adalah perihal ikhlas dan selalu merasa cukup.
Gerimis masih juga merintik pagi ini.
Sementara mendung belum juga mau beranjak pergi.
Walau matahari masih malu-malu muncul, kami cukup bersemangat hari ini.
Mauna sering nggak putar-putar Palembang?
Belum? Selama tinggal di sini belum?
Mang Etet aja yang, kalau Mang Etet sering.
Mau nah sini sini dengerin.
Mau nggak kita putar-putar Palembang?
Yang ini.
Jadi dari kecil sampai besar tuh ternyata Maunah tuh hanya di gubuk aja.
Nggak pernah muter-muter?
Hari ini kita ajakin muter-muter ya Kota Palembang.
Buat saya tuh ini kan sebenarnya buat kita tuh hal yang sangat biasa ya, jalan-jalan karena saking mudahnya gitu loh ke mana-mana.
Ke kota, tapi buat mereka ini tuh sesuatu yang.
Jadi rasanya ketika kita bisa mewujudkan apa yang mereka mau, sesederhana beli baju baru gitu, atau jalan-jalan ke kota, kok rasanya saya yang bahagia gitu, rasanya saya yang seneng gitu.
Berbekal sandal jepit kesayangan, mereka tak sabar untuk segera berangkat. Tak ketinggalan, Maunah juga menabur bedak di wajahnya.
Sungguh, melihat mereka bersemangat terasa sangat menghangatkan hati.
Mauna dan Mang Etet terlihat sangat menikmati perjalanan ini.
Sesekali suara merdu Mang Etet pun terdengar, antusias bernyanyi mengikuti alunan lagu dangdut kesukaannya.
Jembatan Ampera gagah membelah Sungai Musi.
Mang Ete dan Maunah pun tak kuasa menahan pesonanya.
Walau tak lama, setidaknya Maunah sudah melihat hiruk pikuk kota Palembang yang sebelumnya hanya ada di angan-angan.
Kami pun bergegas ke toko baju terdekat.
Dengan langkah malu-malu, Maunah dan Mang Etet mengikuti saya memilih beberapa potong baju.
Pilihan saya tepat. Baju ini terlihat sangat pas untuk mereka berdua.
Lihat ke kamera.
Jempolnya mana? Gini dong.
Seneng gak punya baju baru?
Ya wes, oke bungkus kalau gitu. Ganti ya.
Selepas membeli baju, saatnya kami mengisi perut yang sudah keroncongan.
Tapi seneng nggak aku ajak jalan-jalan?
Senang nian ya. Besok kan Mila pulang sama temen-temen.
Kira-kira bakal rindu nggak sama kita?
Mendamba masa tua di rumah yang layak tentu menjadi asa bagi Mang Etet dan Mauna.
Namun di lain sisi, sebuah pelajaran hidup yang berharga tersirat dari keduanya.
Kesederhanaan dan ketulusan mereka mengingatkan kita bahwa ketika mendongak terasa melelahkan.
Maka menunduk akan terasa sangat melapangkan.